Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Kesehatan atau BPJS Kesehatan mengalami defisit keuangan tiap tahunnya.
Tambal sulam kebijakan pun acap kali dilakukan.
Tahun ini pemerintah memperkirakan defisit BPJS Kesehatan mencapai lebih dari 10 triliun rupiah.
Pemerintah terus putar otak mencari cara untuk mengatasi defisit Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS Kesehatan yang setiap tahun semakin membengkak.
Tahun ini BPJS Kesehatan melaporkan defisit mencapai 16,5 triliun rupiah.
Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo mengatakan, setelah dilakukan pengkajian oleh Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan,
Defisit BPJS Kesehatan diperkirakan mencapai 10,98 triliun rupiah pada 2018. BPKP dengan apa? BPJS ya, cara metodologinya. Metodologi ya silakan saja. Tapi kita melihat yang saya sampaikan tadi, yang saya laporkan tadi kan, berapa defisit yang sebenarnya dari iuran masuk dan berapa belanja manfaat yang saya sampaikan tadi. Ternyata memang yang paling membuat bleeding itu adalah
Sejumlah langkah tambal sulam pun dilakukan.
Salah satunya adalah.
Pengucuran dana talangan untuk menutup defisit BPJS Kesehatan.
Pemerintah menyiapkan dana bantuan 4,9 triliun rupiah yang diambil dari APBN.
Pemerintah memastikan dana bantuan ini akan segera cair.
Sementara itu, Ketua Komisi 9 DPR Dede Yusuf menyatakan
Pemerintah seharusnya bisa memberikan dana talangan lebih besar lagi untuk menambal defisit BPJS Kesehatan.
Apa yang disebut bailout hari ini itu 4,993, jauh dari.
Jauh dari kebutuhan.
Kebutuhan itu 16,5 triliun.
Dengan kalau dikurangi carry over-nya itu kira-kira 11 triliun.
Saya lihat semangat kawan-kawan di sini adalah.
Selain menyelamatkan BPJS.
Tentunya juga harus ada rencana bailout yang benar-benar serius.
Karena kalau hanya dengan 5 triliun ini.
Tentu mungkin setelah Desember kita kejang-kejang lagi.
Jadi kalau mau ngasih infus tuh jangan tanggung-tanggung.
Selain memberikan dana talangan,
Pemerintah juga menyiapkan strategi untuk menyelamatkan keuangan BPJS Kesehatan.
Melalui beberapa bauran kebijakan.
Kebijakan tersebut terdiri dari pemotongan transfer daerah atas tunggakan iuran Pemda.
Pembatasan dana operasional BPJS Kesehatan.
Dan penggunaan dana pajak rokok.
Selanjutnya ada perbaikan manajemen klaim fasilitas kesehatan.
Perbaikan sistem rujukan.
Hingga sinergitas di antara penyelenggara jaminan sosial.
Diharapkan dengan adanya bauran kebijakan ini.
Permasalahan defisit yang terus berulang setiap tahunnya dapat segera terselesaikan. Iya, 2 tahun.

Hitung proyeksi kaitan dengan bahwa ada yang carry over di tahun 2017 ada 4,4 triliun, lalu di proyeksi 2018 sendiri ada 12,1 triliun. Nah, angka-angka ini sebetulnya hitungan.
depisit yang disebabkan oleh peran pemerintah yang tidak maksimal
ada di pasal enam belas i perpres satu ratus sebelas tahun dua ribu tiga belas

Oleh masalah iuran yang memang terlalu kecil. Defisit yang terjadi selama bertahun-tahun ini, 2014 sampai saat ini di tahun kelima, itu sebenarnya dikontribusi oleh semua pihak. Ya, defisit yang disebabkan oleh peran pemerintah yang tidak maksimal. Ada di pasal 16I Perpres 111 tahun 2013, iuran itu ditinjau paling lama 2 tahun. Harusnya 2018 ini naik, tapi pemerintah tidak naik.
Nah, itu satu pemerintah.
Pemerintah daerah, itu pemerintah pusat APBD.
Pemerintah daerah harus, kata Undang-Undang 23 2014.
Pemerintahan daerah itu sudah menjadi program strategis nasional.
Wajib diikuti oleh seluruh pemerintah daerah.
Ternyata masih ada Jamkesda yang tidak ikut.
Iuran Jamkesda pun ada yang ngutang 576 miliar.
Mei 2018 datanya.
Pemerintah daerah tidak juga mendukung secara sepenuh hati.
BPJS Kesehatan, kinerja direksi.
Itu juga menjadi persoalan.
Bagaimana piutang-piutang yang ada ini, utang iuran.
Tidak juga ditarik dengan sangat baik.
Sampai 31 Mei 2018 ada 3,4 triliun.
Harusnya kan ini bisa ditarik dari Pemda tadi.
Kalau dari PNS-nya daerah dan Jamkesda itu bisa 800 miliar.
PPU, pekerja penerima upah swasta, perusahaan-perusahaan swasta itu 765 miliar.
Peserta mandiri 1,8 triliun.
Ini kan terus terjadi.
Tapi bagaimana mereka berupaya untuk menarik.
ini yang belum berhasil
Tidak ada upaya yang lebih.
Terus kemudian juga bagaimana masyarakat ya tadi tidak disiplin membayar.
Kemudian bagaimana juga dengan FKTP?
Nyatanya di 2018 ini tingkat rujukan rata-rata rujukan nasional itu meningkat.

Dengan adanya rujukan yang lebih, kan berarti menimbulkan inasi bijis.
Nah, demikian juga bagaimana rumah sakit-rumah sakit.
Ada juga oknum rumah sakit yang melakukan fraud.
Pemerintah menetapkan ada 15 jenis fraud.
Nah, kan semuanya dikontribusi nih oleh para pihak semua.
Sehingga menyebabkan defisit ini membengkak.
Kalau menurut versinya BPKP.
Kalau menurut versinya BPJS Kesehatan.
apa carry over nya dari dua ribu empat belas
Nah, sekarang kan bagaimana semua pihak juga harus bertanggung jawab.
Nah, ini yang kita dorong supaya ada pembenahan secara sistemik.
Kalau yang sekarang dilakukan dengan bailout 4,5.
Dengan rencana adanya pajak rokok.
Jadi harus diluruskan ya.
Bukan cukai rokok ya.
Jadi Pak Presiden juga agak salah tadi ngomong.
Jadi kalau kita baca Perpres yang baru ditandatangani.
Pasal 100 itu ayat 1 itu dari pajak rokok.
Pajak rokok beda dengan cukai rokok.
Kalau cukai rokok itu yang 143 triliun.
Jadi beda antara pajak.
Itu adalah penghasilan Daerah. Itu yang di Pemda. Begitu.
Nah, jadi Pemda sekarang disuruh ikut serta membiayai JKN.
Tapi tidak semua Pemda.
Pemda yang sudah selesai dengan Jamkesdanya.
Artinya full dia mengikuti JKN.
Tidak lagi dikenakan.
Yang dikenakan tuh yang belum sama sekali atau yang setengah hati.
Nah, ada sekitar 200-an Pemda.
Nah, ini yang coba didorong untuk mengalokasikan pajak rokoknya.
Nah, itu yang dalam bauran 2017 diperkirakan sekitar 5 triliun.
Tetapi setelah dihitung kembali itu sekitar.
Nah, jadi memang ini upaya baik untuk menambah pendapatan BPJS.
Dalam rangka meningkatkan pelayanan lah kira-kira.
Oke, problemnya ternyata tidak sesimpel itu.
Tidak hanya semata-mata iuran.
Iya, tidak hanya sekedar iuran.
Dari kacamata BPJS kan sebenarnya semata-mata karena iuran.
Tapi kalau di kacamata dari luar sebetulnya banyak hal.
Kita juga ingin dengar bagaimana kemudian pendapat dari wakil rakyat terkait hal ini.
Mas Dede sudah tersambung bersama kami.
Ya, sudah. Ya, Mas.
Selamat malam, sayang sekali masih on the way ya ke sini ya.
Saya ingin tanya kepada Anda sebetulnya bagaimana kacamata DPR melihat problem yang terjadi di BPJS.
Tapi kita harus break, kita akan lanjutkan setelah jeda.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya memang sudah kita keluarkan.
Yang pertama itu ada.

Yang kedua, di BPJS sendiri juga kemarin.
Ya, tadi itu pernyataan dari Presiden Joko Widodo yang kemudian tadi diklarifikasi lagi begitu ya oleh Mas Timbul ya.
Bukan cukai rokok, tapi kemudian.
Rokok itu sendiri.
Triliun yang kira-kira sekitar 14 triliunan.
Oke, sekarang kita ingin tanya ke Mas Dede Yusuf, Ketua Komisi 9 DPR, dari kacamata DPR sendiri.
Sebetulnya problem yang terjadi di BPJS ini sekritis apa sih gitu karena bertahun-tahun defisit terus.
Pak Timbul dan Pak Iqbal, selamat malam.
selamat malam pak
Saya pikir saya setuju dengan barusan disampaikan Pak Timbul ya.
Jadi mestinya setiap 2 tahun itu ada evaluasi estimasi BJIS. Nah, Komisi 9 itu sudah melakukan berkali-kali kita diskusi bersama stakeholder terkait SDGs.
Dan kita juga sudah sepakat bahwa pajak cukai rokok itu, bahkan kalau perlu dari cukainya pun, itu boleh untuk mengatasi permasalahan.
Artinya ini bukan hal baru, pemerintah sudah berkali-kali bersama kami, sudah rapat berkali-kali.
Dan kami sudah mengatakan kalau perlu pajak alkohol, pajak rokok, apa yang selama ini juga banyak mengkontribusikan terhadap permasalahan kesehatan rakyat, itu dikembalikan lagi untuk fungsi kesehatan.
Nah, tetapi poin utamanya adalah ada sistem yang memang harus dirubah.
Mulai dari sekarang saya berharap BPJS ke depan ini harus memiliki satu skematik yang lebih baik.
Karena kita INA CBGs ini sudah harus kita rubah.
Harus kita dekatkan dengan angka optimalisasi daripada yang disebut sebagai clinical pathway atau berbasis kepada hospital base.
Jadi artinya angka pelayanan itu nggak bisa direka-reka oleh BPJS.
Dia harus berdasarkan kesepakatan antara stakeholder, ada dokter, ada rumah sakit, ada obat.
Artinya Anda melihat ada problematika juga dalam pengelolaan di BPJS Kesehatan ini sendiri, Mas Dede?
Ya, mungkin dalam konteks pengelolaan kami sebenarnya menyoroti lebih kepada efisiensi.
Misalnya kita berbicara biaya operasional BPJS itu per bulan saya lihat rata-rata antara 350 miliar per bulan.
Artinya memang semua itu kan ada di daerah daerah juga.
Nah, mungkin mulai harus dipikirkan bagaimana yang disebut sebagai efisiensi.
Daripada biaya operasional itu juga bisa dilakukan.
Jadi artinya nggak perlu banyak-banyak kantor, tapi sistem online bisa berjalan dengan mudah.
Zaman sekarang ini kan kita sebutnya zaman now ini semua orang apa pun serba online.
Ini juga harus mulai kita pikirkan ke depan.
Yang kedua juga kita mesti melihat bahwa selama tidak ada kompetisi, maka BPJS ini seperti the one and only pelaksana.
Mungkin pemerintah ke depan mulai.
Mulai harus berpikir tentang konsep di sharing bebannya, di sharing beban.
Juta peserta itu tidak sedikit.
Kemarin Menteri Keuangan juga sudah mengusulkan.
Mungkin akan diintegrasikan dengan BPJS Tenaga Kerja.
Lalu kemudian apa tuh kemarin dia, Asabri, lalu ada Taspen.
Menurut saya ini sangat sangat baik dan sudah harus mulai dipikirkan.
Kita berbicara PBI, PBI itu 92 juta atau mungkin 96 juta saat ini.
Itu di dalamnya kan ada pekerja, pekerja miskin, pekerja rentan.
Itu bisa di take over oleh yang namanya BPJS Tenaga Kerja.
Lalu kemudian yang PNS, TNI, Polri bisa di take over oleh yang namanya Taspen.
Ini saya pikir banyak hal yang bisa dilakukan oleh pemerintah.
Dan bila perlu merubah aturan, Perpres, PP, rubah saja.
Selama tidak merubah undang-undang.
Begitu ya, Mas Dede.
Saya ingin ke Pak Iqbal sekarang.
Begitu banyak sebetulnya masukan dan solusi yang ditawarkan.
Dan juga permasalahan ternyata tidak sesimpel.
Masalah iuran saja begitu, Pak Iqbal.
Nah, BPJS menanggapi masukan masukan ini sejauh ini seperti apa?
Jadi pertama pertanyaannya adalah masalah terbesar.
Jadi yang terbesar tentu ada yang terkecil, ada yang menengah.
Jadi problem tentu di lapangan variasinya cukup banyak.
Contoh misalkan dicontohkan kaitan dengan.
Kita telah berupaya juga dari BPJS Kesehatan untuk menggerakkan kader JKN.
Kita memiliki sekitar 1.599 kader yang bergerak, orang yang memang ada di masyarakat itu.
Untuk menjadi pengingat dan pengumpul kaitan dengan iuran.
Yang kedua kaitan dengan telecollecting yang kita lakukan juga untuk mengingatkan bahwa.
Pekerja penerima upah yang menunggak dalam durasi misalkan 4 bulan dan yang lain.
Kita ingatkan bahwa dia punya kewajiban untuk membayarkan.
Daripada nanti Anda terkendala ketika mengakses layanan.
Maka lebih baik Anda secara tertib membayar itu.
Kaitan dengan iuran Pemda misalkan yang dianggap ya tidak dibayarkan.
Tunggakan kaitan dengan iuran Pemda untuk PNS-nya misalkan.
PMK 183 tahun 2017 sudah kita lakukan.
Dan positif sebetulnya Pak Timbul bahwa di sana banyak Pemda akhirnya kooperatif.
Untuk berjanji berkomitmen untuk membayarkan iuran.
Tapi kenapa masa ada 257 miliar?
Kenapa masih ada laporan BPJS per 31 Mei?
Itu masih muncul iuran tunggakan dari PNS daerah 250-an miliar.
Nah, ini kan persoalan fakta di lapangan sebegitu.
Ya, memang Artinya komitmen iya gitu.
Ada tanggapan positif, tapi faktanya tidak ada uangnya juga yang masuk ke BPJS.
Eksekusinya kan memang tidak serta merta.
Jadi yang kita harapkan memang.
Kooperatifnya dari pemerintah daerah.
Kita tidak bisa juga menggunakan tools yang lain.
Memaksa misalkan, apa yang mau kita paksa?
Orang pekerja mandiri misalkan, ya tidak membayar.
Enggak, ini PNS. Oke, ini APBD.
Ketika pemerintah daerah dia menunggak.
Dia regulasinya clear, paling lambat tanggal 5 setiap bulan dia harus menyetorkan.
Ketika dia tidak membayarkan, apa sanksi buat pemerintah daerah?
Keuangan berinisiatif baik bahwa ada PMK kaitan untuk mendorong.
Bahwa pemda-pemda yang menunggak itu kalau tidak anu nanti ada potongan terhadap daunnya.
Dan mereka kooperatif.
Berita acaranya clear ini, Pak.
Artinya kalau datanya 31 Mei, ini hari sudah di September.
Oke, tapi kalau kemudian ada tertunggak yang dengan angka yang sedemikian besar.
Apakah itu tidak menjadi apa ya, BPJS merasa akhirnya dizolimi begitu?
Karena memang banyak utang-utang yang kemudian tidak tertunggak.
Dan tidak bisa melakukan apa-apa begitu.
Ya, merasa saja tidak cukup sebetulnya.
Jadi teman-teman kami di lapangan juga melakukan advokasi ke bupati, ke wali kota untuk bisa mendorong ini.
Supaya lebih baik sebetulnya pemerintah daerah jika memiliki anggaran untuk segera membayarkan.
Tidak menunggu daunnya dipotong.
Kan pemerintah tahun 2017 kemarin kan mengeluarkan 8 bauran.
Yang salah satunya pajak rokok ya.
Saya pikir ini agak lama juga pajak rokok terrealisir.
Yang kedua, bagaimana tunggakan ini akan dipotong di DAK, dana alokasi khusus.
Tapi itu juga tidak optimal gitu, tidak maksimal.
Sehingga muncul di laporan BPJS Kesehatan ada Jamkesda yang sekitar 500-an miliar.
Ada PNS yang 200, yang total-total sekitar 800 miliar.
Maksud saya gini, APBD itu kan sudah terstruktur.
Ya, dari rancangan APBD sudah ini untuk jam.

ini untuk pns
APBI bisa disiplin, kenapa APBD tidak?
Nah, karena apa? Tunggakan ini kan mempengaruhi cash flow-nya si BPJS.
Kalau dia disiplin, kita juga bisa bayar ke rumah sakit RSUD.
Ya, jadi kalau ada RSUD menjelek-jelekan BPJS, sebenarnya mereka juga harus mengaca.
Pemda gue juga nggak bayar gitu loh.
Nggak disiplin membayar.
Nah, ini kan kaitannya tunggakan tunggakan ini.
Jadi gini, kalau kita baca di Perpres 19 yang dulu ya.
Tunggakan yang akan ditagih itu hanya 12 bulan.
Jadi kalau ada seorang pekerja mandiri ya, atau Pemda lah, yang menunggak 15 bulan, maka yang ditarik itu 12 bulan.
Jadi potensi iuran yang harusnya masuk karena lebih dari 12 bulan hilang tuh 3 bulan.
Jadi saya punya utang nih, utang iuran 15 bulan, maka yang saya akan bayar hanya 12 bulan.
Kan artinya potensi iuran yang masuk harusnya masuk karena lama ditagih lewat 3 bulan.
Nah, ini yang saya bilang, coba lebih disiplin menagih ke perusahaan-perusahaan.
Nah, seperti Inpres 8 2017, ada optimalisasi JKN, diperintahkan Kejaksaan, diperintahkan BPJS Kesehatan dan pengawas ketenagakerjaan di Kementerian Ketenagakerjaan dan Dinas Dinas Ketenagakerjaan.
Ini harus melakukan penegakan hukum terhadap perusahaan-perusahaan yang menunggak.
Apa kerjanya nih mereka ini semua?
Ini kan kembali nih, kinerja gitu loh.
Jangan juga menyalahkan.
Karena sebetulnya yang sedang kronis dan sakit ini sebetulnya pihak yang ini.
Mas Iqbal yang kemudian apa namanya defisit 10,9 triliun, tapi kemudian yang geram gitu ya adalah pihak lain.
Nah, saya ingin sebetulnya apa ya, gundah atau tidak, atau dan effortnya itu sudah sedemikian, sudah seberapa besar sebetulnya?
Tapi kita akan break dulu, kita akan.
terima kasih pak cita
terima kasih pak cita
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, kami lanjutkan dialog.
Pak Iqbal, silakan menanggapi.
Begitu banyak sebetulnya apa ya kegundahan yang dilihat oleh pihak-pihak yang mengamati BPJS, tapi kemudian dari BPJS-nya sendiri apakah juga melakukan effort terbesarnya begitu untuk menyelamatkan?
Karena kan tidak main-main ya.
Sebetulnya 10,9 itu angka yang begitu besar.
Apakah melihat angka 10,9 itu hal yang biasa saja karena memang bertahun-tahun ya, 3 kemudian 9 gitu, itu hal yang lumrah mungkin bagi BPJS?
Tentu tidak, karena itu bukan hitungan matematika saja, itu jumlah uang yang sangat material.
Dan kami juga menyadari apa yang disampaikan Pak Timbul itu tidak semudah kacamata Jakarta.
Kita di daerah itu berhubungan dengan pemerintah daerah.
Artinya ada hal-hal prioritas yang kita pilih misalkan.
Kalau kita dapat peserta, tetapi anggaran keuangan daerah dia baru bisa mengetok palu misalkan di bulan Februari, eksekusi iuran juga akan terdelay seperti itu.
Tetapi memang kita perbaiki kaitan dengan kontrak kerja dengan pemerintah daerah.
Artinya membayar sesuai dengan Perpres 19 tahun 2013, Pak.
Jadi dia komplit terhadap itu.
Dan hal yang lain adalah ketika kita juga menggandeng KPK.
Untuk memberikan surat kepada pemerintah daerah yang memiliki tunggakan.
Dan itu sangat efektif untuk membantu kita mendorong itu.
Nah, ketika ini kan kadang bolak-balik ya, mana porsinya PNS daerah, mana Jamkesda, dan ini harus dipilih-pilih yang mana sebetulnya yang kita bahas ya.
PPPU menunggak eksekusinya tidak ada sanksi yang ini.
Ada Mas, PPU.
PBPU iya, tapi PPU itu kan ada.
Iya, kalau PPU boleh.
Artinya penegakan hukum kita lakukan kerjasama dengan kejaksaan.
Satu naker dari Dinas Tenaga Kerja.
kenapa masih ada tujuh ratus enam puluh
Kan itu maksud saya gini ya.
pemda menunggak itu kan udah dari tahun dua ribu empat belas lima belas enam belas tujuh belas delapan belas
Masa sih dalam 5 tahun nggak ada perbaikan sistem yang bisa menyatakan bahwa tidak ada lagi tunggakan.
Sehingga mereka pun disiplin membayar untuk mempengaruhi.
sehingga mereka pun disiplin membayar untuk membantu cash plonya berapa

Supaya bisa bayar ke rumah sakit, misalnya gitu.
Ini udah 5 tahun loh, bukan bicara baru setahun 2 tahun.
Ini kan persoalan yang terjadi, terjadi, terjadi, terjadi.
Oke, baik. Sekarang kita minta komentar dari Mas Dede Yusuf.
DPR yang kemudian menjadi mitra kerja dari BPJS.
Apakah selama ini pihak DPR juga mengingatkan BPJS begitu loh?
Untuk lebih concern lagi begitu melihat kondisi keuangan yang ada.
Ya, sebetulnya.
Soal ini sudah berkali-kali kita berikan masukan kepada BPJS.
Bahkan kita sudah punya panja BPJS-nya, sudah lama.
Saya pun juga sering dipanggil oleh Watimpres, ya, kemudian oleh Kementerian, Kemenko.
Kita diskusi panjang dan kita mengatakan bahwa harus ada yang kita perbaiki.
Yang pertama tadi INA-CBGs tadi kita perbaiki.
Sistem mekanisme perhitungan kita perbaiki, verifikasinya by online pun harus kita perbaiki.
Interrelation dengan Pemda pun harus kita perbaiki.
Dan kemudian yang terakhir, ketika kita berbicara ini adalah jaminan sosial.
Maka pemerintah ya pasti harus mensupport dana.
Karena ini adalah public services, ini bukan asuransi biasa.
Nah, poin-poin ini sebenarnya kalau menurut saya kasihan dengan BPJS.
Karena beliau-beliau ini disuruh berloncatan dengan berbagai beban.
Tetapi induk semangnya kelihatannya ya tidak melihat ini sebagai sebuah urgensi.
tetapi induk semangnya kelihatannya ya tidak melihat ini sebagai sebuah kerjensi

Induk semangnya kan kita berbicara bahwa BPJS ini kan bertanggung jawab langsung kepada presiden.
Artinya apa? Jadi ada lembaga presiden, di situ kan ada apa namanya, ada tim ya, tim secara keseluruhan.
Harus melihat ini sebagai wah ini sudah lampu merah nih.
Kita harus segera lakukan terobosan-terobosan atau kita harus lakukan berbagai hal yang.
Bisa menyelamatkan.
Karena ini adalah produk BPJS, ini produk yang sudah diakui di luar negeri.
ISA ya, ISA Internasional itu sudah mengaku bahwa ini luar biasa BPJS ini.
Berani mengambil 200 juta peserta.
Oke, kalau kemudian Perpres yang dikeluarkan oleh atau yang ditandatangani oleh Presiden hari ini.
Sudah menunjukkan belum concernnya terhadap BPJS Kesehatan?
Perpres ini kan sudah beberapa kali. Ya, saya lupa lah, ada Perpres 8, ada.
Itu semua bagus.
Semua bagus, tetapi yang tidak direncanakan adalah hitung-hitungan aktuaria yang tadi disampaikan Pak Iqbal.
Belum sesuai, maka harus disesuaikan. Kita harus berbicara dari 23.000 PBI, mari kita berani nggak kita naik.
Jadi 30.000 saja misalnya. Ada kenaikan 7.000 untuk PB-nya dulu. Kita nggak usah bicara untuk yang kelas lainnya dulu.
Karena tanggung jawab negara ini yang PBI yang 92 juta atau mau dinaikkan jadi 96 juta. Kalikan dari 23 ribu berubah menjadi 30.
Berarti ada kenaikan. Lalu kalikan 92 juta, kalikan 12 bulan.
Kami kemarin menghitung-hitung, berarti negara memerlukan dana kurang lebih 40 triliun hanya untuk PBI.
Baru kalau udah gitu, baru silahkan kita bicara untuk yang mandiri mau nambah disesuaikan dengan harga keekonomian, boleh.
Tapi PB-nya dulu yang menjadi tanggung jawab negara sesuai undang-undang adalah rakyat miskin.
Oke, oke. Silakan Pak Iqbal menanggapi.
Jadi kita setuju dengan pernyataan Pak Dede Yusuf kaitan dengan memang iuran memang harus diperbaiki.
Tapi kondisi tentu kita menyadari kesulitan pemerintah juga ketika mengambil opsi yang paling baik yang bisa dilakukan saat ini.
Sebagai bagian dari pemerintah itu BPJS mendukung itu.
Juga kami berupaya.
Opsi yang paling baik itu adalah hari ini ya.
Kemudian pajak rokok itu.
Menjadi bagian dari opsi. Ya.
Terus kami juga berbenah Pak Dede Yusuf dan.
Dari Pak Timbul kaitan dengan kita membangun sistem mensimplifikasi kaitan dengan.
Kita melakukan uji coba kaitan dengan implementasi rujukan online.
Itu akan sangat membantu memberikan kepastian dan kemudahan layanan kepada peserta.
Yang kedua, kita juga ingin agar kantor cabang kami tidak penuh.
Sehingga kita membangun sistem untuk mobile JKN.
Semua transaksi kaitan dengan kepesertaan bisa diakomodir dalam sistem itu.
Hal-hal kaitan dengan sangat ini kita juga mengembangkan iklim dan yang lain.
Dan kita tentu harus dipahami Pak Timbul, kita juga zero growth terhadap jumlah.
Itu bagian dari efisiensi operasional yang kita lakukan.
Dengan melihat kondisi, oke lah.
Sekarang saat ini ada solusi kemudian dengan menutupi defisit yang terjadi di BPJS dengan adanya pajak rokok begitu ya.
Untuk melihat ini.
Apakah ini bisa kemudian menjadi solusi jangka panjang begitu?
Apakah ini hanya sekedar jangka pendek saja ataukah harus dipikirkan solusi jangka panjangnya seperti apa?
Mungkin ke Pak Timbul dulu.
Ya, jadi memang kalau kita melihat JKN ini sebenarnya yang utama itu di iuran.
Ada pendapatan lain itu memang membantu, iya.
Tapi tidak menjadi faktor yang bisa menyelesaikan masalah defisit.
Adanya pajak rokok dengan perpres yang baru ditandatangani ini.
Baik, bisa menambah.
Cuman tidak bisa untuk menutup defisit.
Seperti tadi saya katakan, hitungannya hanya 1,1.
Untuk nutup yang 7 triliun saja itu mungkin belum bisa.
Nah, memang harusnya tetap iuran ini diberdayakan ya.
Ada hitungan hitungan yang harusnya bisa naik.
Kemudian dengan adanya pendapatan lain, ya harus dibuka juga pendapatan-pendapatan lainnya.
Seperti misalnya sekarang pajak rokok.
Mudah-mudahan setahun 2 tahun lagi cukai rokok yang 147,89 triliun di 2017 ini mungkin bisa nanti untuk membantu.
Karena kan cukai itu rokok ya.
Kan itu harusnya diserahkan kepada dampak daripada rokok gitu.
Nah, sementara BPJS ini kan membiayai yang katastropik ini loh.
Yang jantung dan sebagainya.
Nah, tetapi yang mau kita bilang juga sistem yang harus dibangun.
Tidak hanya fokus pada bagaimana mendapatkan iuran dan pendapatan ini.
Tapi juga bisa mengendalikan biaya. Ya.
Bagaimana bisa mengendalikan inasi bijis?
Jadi dua sisi harus terus dimaksimalkan sehingga akhirnya akan mendapat sebuah keseimbangan baru.
Di situlah terjadi tidak defisit kan begitu.
Kalau kemudian iuran menjadi salah satu solusi, seberapa besar?
Seberapa mungkin iuran ini bisa dinaikkan?
Tentu ada hitung hitungan aktuarianya ya.
Kaitan dengan berapa prosentase kenaikan yang diperlukan.
Tahun kelima ini data sudah cukup matur lah, Pak.
Artinya mencerminkan berapa kebutuhan pembiayaan yang diperlukan untuk program JKN ini.
Tetapi perlu kami juga menanggapi kaitan dengan upaya kami untuk mengendalikan pembiayaan.
Karena proporsi pembiayaan kita ternyata kan lebih banyak ke kuratif.
Artinya 80% kue.
IKN itu diambil di rujukan. Nah,
Ini tentu kita tidak bisa sendirian.
karena kita harus mengambil kepentingan kesehatan
Karena harus melibatkan Kementerian Kesehatan, Dinas Kesehatan, Faskes untuk menyadari bahwa sebetulnya yang harus kita endorse sekarang adalah kegiatan promotif preventif.
Itu menjadi penting.
Terakhir saya ingin ke Mas Dede.
Kalau kemudian dari kacamata parlemen, kira-kira solusi seperti apa yang bisa
Ditawarkan gitu ya.
Yang bisa kemudian diambil agar kemudian masalah defisit di BPJS ini tidak terulang kembali di tahun-tahun mendatang dan kemudian akhirnya menjadi momok?
Sebetulnya kemarin kami rapat dengan Kementerian Keuangan, Pak Wamenkeu itu belum tuntas.
Permintaan DPR itu adalah penyelesaian sesuai dengan review BPKP 11 triliun.
Tetapi kan dananya baru ada 5 triliun.
Nah, janjinya 2 minggu lagi mungkin kita akan dapat kembali untuk menemukan apakah memang bisa ditambah apa tidak.
Yang kedua, menurut saya ada sebuah skema yang perlu dilakukan oleh pemerintah.
Kalau kita lihat penyakit katastropik itu mengambil dana terbesar untuk klaim.
Itu saya nggak tahu detailnya berapa, tetapi kita bicara jantung, stroke, gagal ginjal,

kanker dan yang lainnya

Apakah mungkin penyakit-penyakit katastropik ini bisa ditarik kepada yang disebut sebagai Kementerian Kesehatan?
Kementerian Kesehatan ini punya anggaran yang cukup namanya DAK ataupun juga preventif promotif ya.
Nah, itu tinggal dilihat aja, dihitung.
Penyakit-penyakit katastrofik itu banyak disebabkan oleh pola hidup.
nah ini yang kita lihat

Ini kan bisa jadi DAK kepada daerah.
Nah, ini harus mulai dipikirkan yang seperti ini.
Begitu banyak masukan sebetulnya yang bisa dipertimbangkan oleh BPJS Kesehatan untuk memperbaiki kinerjanya.
Semoga saja kalau kemudian tadi solusinya bisa dijalankan.
Saya sedikit untuk Pak Dede.
Artinya nanti dalam rapat kerja gabungan itu juga diajaklah Kementerian Dalam Negeri.
Karena ini kan kaitannya dengan kinerja Pemda-Pemda ya.
Dan kemudian juga kalau kita baca PMK 113 tahun 2018.
Kan di situ tidak menyatakan 4,9.
Saya sih berpikir begini, 4,9 itu tidak akan selesai untuk mengatasi defisit tahun 2018.
Artinya nanti mudah-mudahan DPR bisa mendorong adanya bailout tahap kedua.
Jadi 4,9 kan tahap pertama.
Nah, tahap kedua itu dibuka karena PMK 113 itu tidak mengetok palu berapa angkanya.
Tapi dia hanya prosedural, memohon dan pelaporan.
Nah, mudah-mudahan DPR juga bisa mendorong adanya bailout kedua.
kalau empat sembilan tidak selesai lah
Baiklah, kesehatan BPJS ini ternyata tidak hanya semata-mata urusan BPJS Kesehatan saja.
Urusan semuanya termasuk juga DPR.
Semoga saja nanti tidak ada defisit lagi.
Kita harapkan nanti ada surplus mungkin di BPJS Kesehatan.
Terima kasih Pak Iqbal, Pak Timbul dan juga Mas Dede sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali dengan informasi lain sesaat lagi.